Hal-hal yang menjadi perhatian utama mencakup.
Sihabudin mengakui bahwa mengarungi Sungai Cikaso untuk menuju sekolah merupakan hal yang berisiko.
Bahkan yang juga ia gunakan untuk membuat kaki palsu.
Kantor ini, kantor itu, kementerian ini, atau perusahaan itu.
Dan mereka juga di Satya Wacana gitu kan ngerasa gue lebih lama lo main di IBL gitu kan.
Perambatan gelombang gempa ini tentunya menimbulkan guncangan dan dapat memicu terjadinya kerusakan pada permukaan bumi.
Kalau Indra sama Kido kan di.
Tiba-tiba ada tim Lovre kan waktu itu.
Nah, ada sel yang disebut dengan spike.
Terus jenis-jenis fotonya, terus price listnya gitu-gitu.
Yang mungkin tidak senang dengan TPNPB macam itu.
Gitu ya. Ya iyalah cantik, masa ganteng coy.
Untuk bisa berinteraksi secara langsung, mengenal kebudayaan Indonesia, mengenal Indonesia secara langsung di kantor-kantor perwakilan Indonesia.
Dengan umur gue sih gue bisa bawa tim nih menang 4 kali atau sekian gitu loh.
Akan rempah membuat kuliner khas Madura yang satu ini sering dipilih oleh pecinta.
Kami sudah melakukan berbagai upaya-upaya untuk melakukan antisipasi.
Proses perendaman berlangsung antara 45 menit hingga 1 jam.
Ya udah saya bilang kalau gitu apa, tanda tangan saja tidak apa-apa, apa yang terjadi ya terjadilah sudah gitu ya.
Karena saya dokter spesialis kedokteran olahraga.
Sampai di 30 Maret berarti ya.
Sampai baru-baru ini kita mendengar berita yang.
Kemarin dari alumni SMK aja.
Tapi selebihnya ini lebih ke.